Kali ini adalah lukisan karya Vincent van Gogh yang merupakan karya seni yang tidak lekang oleh waktu.
Kini sekelompok seniman Korea dari Media and Art mereplikasi lukisan-lukisan Vincent van Gogh.
Dalam balutan gambar bergerak dan juga alunan musik.
Koresponden kami merangkum karya seni interaktif Vincent van Gogh.
Saya ajak Anda masuk dalam lukisan karya Vincent van Gogh dalam eksibisi Inside Van Gogh di Jeju, Korea Selatan.
Berawal dari masa kelam abad 19 di Nantes, hari-harinya di Paris,
Hingga momen emosional di Arle dan Auvers disuguhkan dalam teknik interaktif.
Bukan saja Van Gogh, tapi karya-karya impresionis dari Monet, Renoir, dan Degas juga dihadirkan.
70 proyektor beresolusi tinggi yang ditembakkan ke arah kanvas, langit-langit, dan lantai.
Memberi pengalaman berbeda bagi siapa saja yang menyaksikannya.
Ini disebut sebagai pemetaan tiga dimensi.
yang berada dalam tiga ruang.
Lewat animasi yang ditambahkan dalam lukisan yang telah direplikasi lewat piranti lunak dan alunan musik tematik.
Kolaborasi Hal Sang-gok dan Jeon Sung-taek berhasil menghidupkan karya Van Gogh.
Mulai dari lukisan ikonik Starry Night yang dibuat seakan berpendar.
Hingga Field with Poppies, Anda seakan masuk dalam lukisannya dan menerka-nerka pikiran Van Gogh sebelum ia wafat.
Bukan saja teknik visual yang ditampilkan.
Teknologi augmented reality juga menjadi bagian.

Foto Sungai Rhone terkini dengan aplikasi yang dihadirkan Media and Art sebagai penyelenggara.
Menghasilkan transisi visual masa lalu saat Van Gogh melukisnya.